20 ormas kepemudaan yang tergabung dalam aksi kemanusiaan melakukan sholat goib di gedung KNPI Rawamangun.
Masa Ormas Kepemudaan juga menyatakan empat sikap.
Di antaranya mengutuk serangan yang dilakukan tentara Israel terhadap Palestina.
Dan meminta negara-negara yang tergabung dalam Organisasi Kerjasama Islam memutus hubungan diplomatik dengan Israel.
Di situ kita membuat surat pernyataan.
Bahwasanya memberikan dukungan kepada pemerintah.
Republik Indonesia dan negara-negara yang tergabung dalam OKI dan Liga Arab.
Untuk mengambil tindakan tegas dan responsif.
Agar aksi-aksi serangan Israel terhadap Palestina bisa dihentikan segera.
Usai melaksanakan sholat goib.
Masa Ormas Pemuda melakukan konvoi.
Sambil menyebarkan bendera Palestina.
menuju kantor Kedutaan Besar Palestina di kawasan Menteng, Jakarta Pusat.